Kita apel gabungan TNI Polri pada sore.
Kita apel gabungan TNI Polri, pada sore hari ini kita langsung bagi di titik-titik rawan di wilayah Kota Bogor.
Dan kita amankan muda-mudi, ya, pelajar, ada yang statusnya masih pelajar SMK SMA, ada yang non pelajar. Ya.
Ini di berbagai titik di wilayah Kota Bogor.
Ada di wilayah barat sini, ada di wilayah Tajur, ada di wilayah R3, ada di wilayah Kebon Pedes, dan lain sebagainya.
Yang semuanya dikumpulkan di Polresta Bogor Kota.
Kita amankan baik dari muda-mudinya, kemudian dari motornya, kemudian dari benderanya, kemudian dari bambu-bambunya.
Kemudian flare-nya, kemudian kembang.
Alat setrum listrik. Nah, ini dari aliansi Bocimi.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.